Jurusmu itu adalah bayanganku.
Jika kita memiliki masalah, mari kita bicarakan dengan baik-baik.
Aku tidak mau bicara denganmu.
Astagfirullahaladzim.
Yang kau butuhkan bukanlah kain penutup mata.
Tapi kau harus membuka hatimu lebar-lebar.
Bahwa jalan hitam yang kau tempuh adalah jalan yang salah.
Kesalahan terbesarku adalah menjadi rakyat jelata.
Yang mengharapkan rajanya bijak dan adil.
Dan ternyata itu semua tidak.
Maafkan aku karena sikapku padamu.
Membuatmu dendam terhadapku?
Kau jangan berpura-pura baik di hadapanku.
Aku telah kehilangan ambuku selamanya.
Dan sekarang aku akan membunuhmu dengan tanganku sendiri.
Aku tahu kujang putih dari guruku itu diberikan sama Kuncung Putih.
Sekarang ada di Siliwangi.
Aku setelah mendapatkan kujang putih.
Akan kuhabisi.
Apa yang terjadi?
Kenapa tenaga dalamku?
Tuhan begitu besar.
Dimas marah ya?
Aku tidak mengerti.
Kenapa tenaga dalamku
Keluar tiba-tiba.
Aku tidak bisa mengendalikannya.

Nimas Rara Santang mau ke mana?
Iya, sepertinya penting sekali.
Siapa tahu tenaga kita dibutuhkan di sana.
Aku tidak menyangka.
Kalau Gusti Ratu Kentering Manik.
Membayar kita cukup mahal.
Untuk berbohong di pengadilan.
Orang itu membunuh prajurit saksi persidangan.
Kita harus bantu prajurit mengejar orang itu.
Aku
Aku
Siapa anak kecil itu?
Apa hubungannya dengan orang ini?
Raden, segera pergi dari sini.
Ini berbahaya, Raden.